Tax amnesty atau pengampunan pajak telah berakhir.
Program yang awalnya bertujuan untuk menarik dana dari luar negeri.
Dan menutup defisit anggaran negara ini sempat diragukan di awal pelaksanaannya.
Lantas seperti apa hasil dari program yang telah berjalan selama 9 bulan ini?
Kami hadirkan informasinya untuk Anda.
Program tax amnesty atau pengampunan pajak yang berakhir 31 Maret 2017.
Berhasil meraup dana deklarasi sebesar Rp4.866 triliun.
Angka ini melampaui target yang ditetapkan pemerintah sebesar Rp4 triliun.
Kendati demikian, capaian dana tebusan dan repatriasi masih jauh dari target.
Yakni 165 triliun.
Sementara dari sisi repatriasi,
Program pengampunan pajak hanya bisa memulangkan harta sebesar Rp147 triliun.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebutkan.
Salah satu penyebab wajib pajak sulit merepatriasi dananya adalah ketatnya regulasi di masing-masing negara.
Alasan lain dari WP yang belum memasukkan uangnya ke dalam negeri adalah.
Karena ada regulasi di negara-negara asal.
Di negara tempat mereka ada account-nya.
Regulasinya sering sangat ketat.
Waktu itu kita dengar di beberapa jurisdiction adalah bahwa.
Kalau Anda repatriasi dan mengakui tax amnesty.
Berarti harta itu adalah harta yang melanggar undang-undang.
Jadi itu dianggap sebagai pelanggaran undang-undang.
Pencapaian program pengampunan pajak membuktikan masih banyak wajib pajak.
Yang tidak memanfaatkan program.
Meski demikian, program pengampunan pajak dapat menjadi basis data.
Bagi pemerintah untuk menggenjot penerimaan negara dari sektor perpajakan.
Hampir 87% penerimaan anggaran pendapatan dan belanja negara.
Berasal dari penerimaan pajak.
Berkaca pada hal tersebut, hingga kini.
Tax ratio atau rasio penerimaan perpajakan Indonesia hanya berada di level 11%.
Angka ini merupakan yang terendah di dunia.
Bahkan jika dibandingkan dengan negara tetangga seperti Malaysia.
Yang rasio perpajakannya mencapai 16%.
Dan Singapura sebesar 18%.
Oleh sebab itu, Direktorat Jenderal Pajak perlu segera menindaklanjuti wajib pajak.
Yang ikut dalam program pengampunan pajak.
Dan memastikan tingkat kepatuhan wajib pajak.
Dengan demikian, hasil program pengampunan pajak ini dapat menjadi modal awal yang besar.
Untuk melakukan reformasi sistem perpajakan.
Kus Indra, CNN Indonesia.